Terdakwa Haris Azhar dan Fatia Maulidianti.
Menyalami Menko Maritim dan Investasi Luhut Panjaitan.
Di ruang sidang Pengadilan Negeri Jakarta Timur pada Kamis.
Peristiwa ini terjadi setelah Luhut bersaksi.
Dalam sidang kasus pencemaran nama baiknya.
Mulanya, Ketua Majelis Hakim Cokorda Gede Artana bertanya.
Apakah terdakwa Haris Azhar akan menyalami Luhut Panjaitan di ruang sidang?
Haris lantas menghampiri Luhut yang duduk di kursi saksi.
Keduanya lalu bersalaman.
Setelah itu, terdakwa Fatia Maulidiyanti juga turut menghampiri Luhut Panjaitan.
Dan menyalami Menko Marves tersebut.
Haris dan Fathia juga tampak menyalami majelis hakim.
Ketua Majelis Hakim mengingatkan hal ini tak berarti proses hukum berhenti.
Tetapi menjadi bagian dari pertimbangan majelis hakim.